Dengan persetujuan Bang Edi.
Saya mengangkat Yayat sebagai wakil saya.
Serius, Gus? Eh, serius, Komandan?
Iya, jabatan kamu sekarang wakil komandan.
Belum pernah terjadi dalam sejarah percopetan di kota ini.
Yang juga merupakan bagian dari sejarah percopetan dunia.
Anak buah saya perempuan dan cantik.
Pertanyaan yang benar gimana?
Kamu udah coba nyari pekerjaan kayak gitu?
Kamu udah coba cari pekerjaan kayak gitu?
Sejak aku lulus kuliah.
Aku terus nyari.
Sampai aku putus asa.
Terus ketemu Ami sama Sinta.
Mereka nawarin kerjaan di biro jasa pemindahan uang.
Kerjaan yang gak ada hubungannya sama latar belakang pendidikan aku.
Cocok sama latar belakang masalah aku.
Pengangguran, miskin, dan lemah iman.
Kamu sendiri gimana?
Aku ketemu bos saeb pas aku baru kehilangan pekerjaan.
Aku pengen cepet cepet kerja lagi.
Gak mau lama-lama nganggur.
Kerja apa aja yang aku bisa.
Terus aku kena bujukan bos saeb.
Kamu suka sama pekerjaan ini?
Kenapa nggak keluar?
Saya berangkat dulu.
Aku pengennya bukan cuma aku yang keluar.
Kerjaan kita berbahaya.
Semua teman.
Aku.
Aku gak mau nanti kita celaka.
Gak selamanya nasib kita bagus.
Berhasil ketika operasi.
Udah waktunya apel siaga.
Tasik, Tasik.
Usep, Uhen mas saya.
Denny masih belum datang.
Belum. Otang juga.
Iya, kan gak ada Denny sama Otang.
Kita ke jalur angkot.
Sebelum kalian bertugas.
Saya akan menyampaikan pengumuman.
Saya menyampaikan laporan tentang pembagian tugas masing-masing.
Karena saya bertanggung jawab di dua tempat.
Di pasar dan di jalan.
Dengan persetujuan Bang Edi.
Saya mengangkat Yayat sebagai wakil saya.
Serius, Gus? Eh, serius, Komandan?
Iya, jabatan kamu sekarang wakil komandan.
Belum pernah terjadi dalam sejarah percopetan di kota ini.
Yang juga merupakan bagian dari sejarah percopetan dunia.
Anak buah saya perempuan dan cantik semua.
Dilihat dari sudut pandang kelelakian saya.
Tentu saja ini sangat menyenangkan.
Tapi kalau dilihat dari sudut pandang profesional.
Sesungguhnya saya sedang merasa kecewa.
tidak ada yang menarik
Jawabannya adalah tiada lain dan tiada bukan.
Karena kalian belum menunjukkan prestasi seperti yang saya harapkan.
Berapa dompet yang sudah berhasil dicopet?
Belumlah mencapai target.
Berapa jumlah uang per hari yang kita dapatkan?
Karena banyak pedagang yang main akal-akalan.
Mereka datang ketika kita sudah selesai narik iuran.
Atau mereka pergi pada waktu kita akan datang untuk menarik iuran.
Kita jangan kalah cerdik.
Pedagang yang suka akal-akalan.
Jangan sampai lolos lagi.
Ini tugas kamu sebagai wakil komandan.
Jangan cuma bilang siap, tapi pelaksanaannya nol besar.
Satu minimal dapat tiga.
Tiga dompet per hari.
Tak perlu banyak cakap lagi.
Sekarang kita bergerak dengan hati yang gembira dan bersemangat.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Siap.
Laksanakan.
Ranginangnya udah. Oke, saya.
Pasar. Iya. Halo.
Kita ketemu dekat pasar. Oke.
Berangkat sekarang. Ya.

kita ketemu dekat pasar
Perhitungan biaya ngebangun masjid udah beres.
Waktu mau ngantar makaroni ke rumah mertua.
Gak tahu jatuh di angkot.
Gak tahu kecopetan.
Sekarang kalian operasi tanpa saya.
Saya berdua aja sama Lolita.
Terserah pembagian tugasnya gimana.
Siapa yang tugasnya bagian mengamati situasi?
Siapa yang tugasnya melakukan eksekusi?
Katanya mau dikirim lewat email.
Kenapa kamu kelihatan bingung?
Mau dikirim ke email siapa?
Maaf, Akang punya.
Saya dari dulu yang gitu-gituan makan gak ngerti.
Terus telepon cuy, HP-nya mati juga.
gitu makasih kang